1.000 orang yang terkena dampak ekonomi akibat COVID-19 diberdayakan mengikuti program.
Pakar Kasih. Mereka bekerja membersihkan kali di kawasan yang rentan terjadi banjir.
Setiap orang mendapat upah Rp110.000 per hari, ditambah sebungkus nasi dan selama 2
Hari. Para pekerja yang tersebar di semua kecamatan sekota Jambi datang dengan berbagai
Latar belakang. Ada yang terkena pemutusan hubungan kerja, pedagang yang sepi pelanggan,
Pekerja harian hingga pengangguran. Para pekerja ini membersihkan kali yang tersebar di 23 titik.
Aliran sungai di Kota Jambi dengan pengawasan petugas gugus tugas COVID-19 kelurahan setempat.
Warga yang bekerja dikoordinir melalui ketua RT masing-masing. Pemerintah Kota Jambi menyediakan
3 miliar rupiah untuk program ini. Ini namanya program Pakar Kasih.
Karya Kali Bersih. Memberdayakan masyarakat dengan memberikan insentif dengan melakukan pekerjaan.
Membersihkan drainase. Mudah-mudahan program ini bisa berjalan dengan baik dan ini.
Mengakomodir kurang lebih 1.000 masyarakat yang terdampak COVID di seluruh Kota Jambi. Ada
Tiga titik. Iswandi, pedagang minyak keliling, menyatakan tidak bisa lagi berjualan karena sepi pembeli.
Akibat COVID-19, merasa terbantu kerja padat karya bersih kali ini.
Ia berharap padat karya berkelanjutan yang dapat membantu memenuhi kebutuhan hidup keluarganya.
Jual minyak keliling. Jadi gini tuh sepi, sepi, tidak ada lagi kerjaan gini tuh. Jadi dengan adanya program ini.
Sangat terbantu sekali ini, Pak. Apa yang bisa kita sampaikan? Ya, kalau bisa kerja ini jangan cukup sampai di
Sini untuk harapannya ada kelanjutan untuk ke depan untuk warga-warga di sini. Tidak hanya bekerja membersihkan.
Aliran sungai, para pekerja ini juga dijadikan perwakilan di sekitar tempat tinggal mereka guna.
Mensosialisasikan menjaga kebersihan sungai maupun selalu menerapkan protokol kesehatan.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.